Saya sangat berharap kalau kamu bisa bantu saya untuk temenin saya di sana.
Pasti Pak, pasti, pasti saya usahakan.
Iya, makasih sebelumnya, Kat.
Ya, mudah-mudahan dia bisa ya. Ya Allah.
Aku seringnya apa aja bebas.
Palingan juga lagi siap-siap.
Cewek ya kalau siap-siap itu pasti lama ya.
Aku teleponin kau berkali-kali loh.
Ya udah, saya minta maaf.
Tapi lain kali jangan kayak
Saya mau cek Rena dulu sebentar.
Maafin papa karena papa gak ada di saat kamu butuh.
cepet sembuh ya
Pagi, Bu Bos, Pak Bos.
Nampan buat apa, Mirna?
Oh, ini tadi saya habis antar sarapan buat Rena.
Rena makan di kamar lagi disuapin sama Andin.
Kok disuapin sama Andin?
Kenapa emangnya? Biasanya Rena makan sendiri.
Sakit, Ma. Bronkitisnya kumat. Semalam sempat.
Akhirnya dibawa ke rumahnya Michi.
Perobatan.
Kok kamu gak kasih tahu saya semalam, Mirna?
Saya pikir ibu lagi istirahat.
Terus semalam kita saking paniknya.
Jadi langsung berangkat.
Nggak sempet bilang sama ibu.
Mama mau lihat Rena dulu.
Yaudah, dikit lagi.
Minum obat ya.
Cucu oma pinter, semoga lekas sehat.
Makan yang banyak ya.
Minum obat ya.
Kenapa andin pakai?
Menularkan virus aku.
Dalam kondisi hamil.
Makanya Michi saranin aku untuk pakai masker.
Terus udah makan belum Rena?
Atau mau oma nanti yang suapin atau?
Gak mau, Oma.
Tapi kamu juga jaga kesehatan ya.
Jangan sampai ketularan.
Ya, ingat bayi di kandungan kamu, oke?
Saya mau berangkat dulu ke.
Mama sama Al pergi dulu ya.
Oma tinggal dulu ya.
Ya. Iya, Ma. Ya, istirahat ya.
kamu perangkat dulu ya
Ya, bye.
masukkan juga ya
Papa cuma pusing aja.
Jadi tiap kali papa berdiri tuh.
Kepala papa pusing. Ya terus kenapa harus di kamar?
Kenapa nggak ke rumah sakit?
Ma, mau ke rumah sakit dong, Ma.
Biar ditangani langsung dokter.
Papa mau ke rumah sakit.
Tadi mama udah daftarin papa kok.
Jam 11 siang ya, Ma.
Kamu gak usah khawatir.
Udah daftar kok.
Yaudah kalau gitu nanti berangkatnya.
Lebih awal biar nggak telat ya.
Kabar bahagia yang ingin aku sampaikan ke mama.
Aku barusan aja ditelepon sama.
Penang Jaya Specialist Center.
Mereka bilang kalau.
Donor matanya udah siap.
Dan aku akan dioperasi besok.
Aku harus datang sore ini.
Karena ada pengecekan lebih lanjut.
Sebelum persiapan ke operasinya besok.
Alhamdulillah ya Pak.
Mama senang banget ini berita gembira buat kamu ya.
Iya, Papa juga senang banget.
Enggak.
Pokoknya papa ke rumah sakit, mama yang temenin.
Nanti aku coba sendiri.
Sama aku cari alternatif mungkin.
Kalau Catherine bisa bantu nemenin ya.
Aku minta tolong dia.
Kalau enggak ya aku sendiri aja nggak apa-apa.
Mama tuh bener-bener mikirin kamu loh, No.
Masalahnya operasi ini kan udah benar-benar kamu tunggu.
Dan ya harus daftar secepatnya.
Jangan sampai gak dapat kesempatan kan, No?
Ya insya Allah deh, pasti bisa.
Mudah-mudahan dia bisa nganterin kamu ya.
Saya benar-benar mau minta tolong sama kamu.
Kalau kamu ada waktu.
Saya pengen kamu temenin saya untuk ke.
Ke Penang buat operasi mata.
Berangkatnya sih hari ini karena saya operasinya harusnya besok.
Ini jadwalnya juga mendadak karena mereka baru nelfon saya pagi ini.
Ya, estimasinya sekitar 2 atau 3 hari ke depan.
Pagi ini juga harus ke rumah sakit dan mama harus nemenin.
Makanya saya berharap.
Kalau kamu bisa temenin saya.
Saya harus izin dulu sih Pak sama keluarga saya.
Tapi kalau kamu bisa, saya sangat berharap banget karena ini.
Ini kesempatan buat saya untuk bisa ngeliat lagi karena.
Saya nggak pernah tahu kapan lagi akan dapat jadwal buat operasi.
Saya sangat berharap kalau kamu bisa bantu saya untuk temenin saya di sana.
Pasti Pak, pasti pasti saya usahakan.
Iya, makasih sebelumnya, Kat.
mudah mudahan ya pak
Ya, mudah-mudahan dia bisa ya.
Aku seringnya.
Apa aja bebas.
Palingan juga lagi siap-siap.
Cewek ya kalau siap-siap itu pasti lama.
Ya.
astaga terima kasih